Hingga Selasa malam, kebakaran puluhan kapal di Dermaga Wijayapura Cilacap, Jawa Tengah masih berlangsung.
Mobil pemadam kebakaran dari Kabupaten Cilacap yang dikerahkan ke lokasi masih terus memadamkan kobaran api.
Selain tiupan angin yang kencang, kapal yang bersandar berimpitan dan material kapal dari kayu membuat api cepat menyebar.
Para nelayan sempat berusaha menarik kapal ke tepi, tetapi usaha mereka gagal karena kapal tetap terbakar.
Salah satu kru kapal Aan menyebut ada 40 kapal yang bersandar untuk melakukan proses pengisian bahan bakar solar sebelum berlayar.
Besarnya kobaran api membuat sekitar 70 keluarga yang tinggal di sekitar Dermaga Wijayapura Cilacap bersiap mengungsi.
Warga mengaku takut karena lokasi kebakaran hanya berjarak 50 meter dari pemukiman.
Salah satu warga memilih berjaga sendirian di rumah, sedangkan istri dan anaknya diungsikan ke rumah kerabat. Ya, tetap takut. Ya. Takut. Takutnya kenapa? Takutnya api itu merambat, Pak, ke pemukiman terutama. Tapi sempat melihat awalnya ya? Dari awal ya melihat. Langsung besar apa gimana apinya? Ya langsung meledak terus merembet ke kapal.
Berdasarkan keterangan pers Basarnas Cilacap, kebakaran terjadi setelah sebuah kapal nelayan tiba-tiba meledak.
Api kemudian menyambar ke kapal lain setelah kebakaran terjadi.
Tim Basarnas Cilacap berusaha memadamkan api, dibantu sejumlah unit pemadam kebakaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.